Kita awali berita hari ini dari Ngawi.
Dikabarkan hilang sejak Selasa sore, seorang santri yang tenggelam.
Akhirnya yang ditemukan sudah menjadi mayat Rabu malam.
Melihat kakaknya tewas, adik korban langsung jatuh pingsan di lokasi.
Haidar, adik kandung Mardian Nugroho Panji Setiobudi,
Warga Desa Jambangan, Kecamatan Paron, Ngawi.
Korban tenggelam akibat terseret arus sungai.
Begitu mengetahui kakaknya.
Ditemukan sudah dalam kondisi tewas di tepi sungai Rabu malam.
Jasad korban ditemukan warga dalam kondisi tak bernyawa.
Sekitar 2 km dari lokasi korban terseret arus sungai.
Saat ditemukan korban dalam keadaan tengkurap di pinggir sungai.
Sebelumnya korban hilang terseret arus sungai pada Selasa sore.
Saat ngabuburit bersama tiga orang temannya.
Namun naas, saat berenang menyeberangi sungai,
Korban tiba-tiba tenggelam akibat terseret arus sungai.
Diduga korban kehabisan nafas.
Selanjutnya jenazah korban dikirim ke Rumah Sakit Umum Dr. Suroto Ngawi.
Untuk dilakukan visum.
Inam Tohari, Ngawi.